Seperti inilah antusiasme anak-anak yang berebut berfoto bersama pemain timnas Indonesia U19.
Yang baru saja menyelesaikan latihan di lapangan Tor Surabaya.
Jelang laga versus tim nasional Timur Leste.
Marcelino Ferdinand dan Ronaldo Kwateh adalah dua pemain tim nasional U19.
Yang paling banyak menjadi incaran anak-anak yang juga para penggemar untuk diajak foto bersama.
Anak-anak mengaku sangat senang timnas Indonesia bisa bertanding di kota Surabaya.
Mereka berharap timnas Indonesia U19 dapat mengalahkan timnas Timor Leste U19 pada Rabu.
Dan berhasil lolos ke Piala Asia U20 di Uzbekistan.
timur leste u dua puluh satu viktig banget untuk mas impor mas dapat timnas indonesia
Dan semoga menang. Semoga menang.

Nunggu selesai latihan.
Berapa jam tadi?
itu sih disini belum ada temangender fighters rover
Timnas Indonesia U19 akan menghadapi Timor Leste U19.
Pada laga perdana grup F kualifikasi Piala FC U20.
Di Stadion Gelora Bung Tomo, Surabaya pada Rabu pukul 20 waktu Indonesia Barat.
Wahyu Pratama Putra, Surabaya, Jawa Timur.